Catatan terbaik Timnas U23 pada kualifikasi Piala Asia kemarin ini bisa menjadi pelajaran untuk Timnas U24 yang kali ini akan berlaga di Asian Games 2020.
Meski kedatangan ke Hangzhou, Tiongkok diselimuti sejumlah masalah pemain, namun nampaknya pasukan Indra Syafri percaya diri Garuda Muda bisa terbang tinggi.
Kita bahas hal ini bersama dengan Zainuddin Amali, Wakil Ketua Umum PSSI.
Pak Waketum, selamat sore.
Selamat sore, Puspa.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Connected, Pak Amali.
Kalau kita berbicara soal laga timnas U24 di Asian Games, apa concern PSSI terhadap tim yang akan bertanding malam ini?
Yang pertama, ketika memberangkatkan timnas ini, Ketua Umum PSSI Pak Erick Thohir menyampaikan kepada kami semua bahwa ini adalah sasaran antara kita.
Dan tetap kita harus main sungguh-sungguh dan serius tanpa beban supaya anak-anak bisa main lepas.
Karena kita tahu bahwa tim ini tadi sebagaimana di pengantar sudah sampaikan di awal-awal memang terutama soal pemain ya, itu ada beberapa yang tidak bisa.
Kalau seandainya saja tim yang turun ini adalah tim yang main di Solo minggu lalu.
Tetapi karena ada beberapa pemain yang tidak bisa ikut, maka Coach Indra Sapri akhirnya memutuskan membawa pemain-pemain yang ada ini.
Tetapi bukan berarti ini mereka bukan pemain yang bagus.
Ini adalah pemain utama karena mereka semua sudah main di kompetisi liga kita.
Kita tahu bahwa sekarang ini kompetisi Liga.
Kita sudah juga semakin baik sehingga anak-anak ya, para pemain di baik senior U23 dan sekarang U24 yang akan berlaga di Asian Games ini adalah memang pemain yang ya punya kualitas.
Ada tiga nama yang tidak bisa terbang ke Tiongkok.
Ada Ramadan Sananta, Beckham Putra, Kadek Arel.
Pada akhirnya formasi yang harus diberangkatkan ada 19 pemain muda kalau tidak salah.
Bagaimana PSSI melihat Coach Indra bisa memaksimalkan formasi ini?
Ya, komunikasi saya terakhir dengan Coach Indra, Kadek bisa.
Jadi memang yang ya Kadek bisa.
Jadi yang tidak bisa adalah Ramadan Sananta karena memang belum mendapatkan izin dari klubnya.
Persis Solo ya.
Kemudian Beckham informasinya masih kondisinya sih belum.
Fit ya, masih cedera dari Persib Bandung.
Jadi yang ada sekarang itu ada 20.
Yang ada karena nanti akan bergabung ke sana.
Sudah tiba sore ini ada dua pemain lagi ya.
Jadi sudah ada Brown sama Kadek Arel.
Jadi ada sekarang posisinya ada 20 di sana.
Penambahan ini kita harapkan jadi formasi terbaik Coach Indra untuk memaksimalkan strateginya.
Tapi kalau berbicara soal strategi, ini kan persiapannya kurang dari 2 bulan, Pak Amali.
Bagaimana kemudian sebagian pengamat bahkan mengatakan bahwa ini cukup berisiko.
Untuk bisa mendapatkan target yang lebih tinggi lagi dibandingkan dengan Asian Games 2018.
Anda pendapatnya seperti apa?
Yang pertama kan waktu Asian Games 2018 itu kita tuan rumah.
Tentu berbeda dengan sekarang main di tempat lain ya.
Di negeri lain.
Nah, yang kedua, sebagaimana saya sampaikan di awal tadi,
Mereka ini sudah berkompetisi di klub masing-masing.
Di liga, baik Liga 1 maupun ada juga yang di Liga 2 ya.
Seperti dari Persipura kan dipanggil juga, itu ada.
Berarti dia dari Liga 2.
Sehingga kita tidak begitu terlalu khawatir karena mereka walaupun baru berkumpul beberapa hari.
Jadi bukan 2 bulan sebenarnya.
Kan baru dikumpulkan beberapa hari menjelang itu.
Tetapi kita meyakini karena mereka sudah main di kompetisi liga.
Maka mereka tentu sudah siap kapan pun main, kapan pun diturunkan.
Mereka sudah dalam kondisi yang siap.
Jadi kita tidak begitu khawatir, apalagi tadi kan Pak Ketua Umum Pak Erick Thohir sudah menyampaikan bahwa ini sasaran antara kita.
Karena tim ini juga nanti yang akan main di Piala Asia.
Karena mereka kan sebagian adalah yang main di minggu lalu di Solo ya.
Itu jadi kita berharap ini sebagai sasaran antara dan menambah.
Jam bermain internasional mereka.
Menarik ketika tadi di awal Pak Amali mengatakan bahwa pesannya untuk para pemain muda jangan ada beban, no pressure.
Ini juga yang dikatakan ketika kualifikasi Piala Asia kemarin yang akhirnya juga mencatatkan sejarah begitu untuk timnas kita.
Tapi kalau melihat Asian Games 2018 tembus babak 16 besar, kemudian dengan pesan seperti itu.
Apakah ada target yang mungkin harus lebih baik daripada 2018?
Target realistis dari PSSI seperti apa?
Dari awal ya kita tidak memberikan target dan memang ini caranya Ketua Umum Pak Erick Thohir tidak membebani anak-anak.
Biarlah mereka yang mentargetkan sendiri.
Sama dengan waktu di SEA Games.
Pengurus, ketua umum tidak mentargetkan apa-apa.
Kemudian beliau bertanya kepada masing-masing mereka.
Kalian mau apa? Kami mau pulang bawa emas, Pak.
Kami mau pulang bawa emas semuanya.
Jadi biarlah mereka yang mentargetkan sendiri supaya itu tidak jadi beban.
Sebab kalau sudah pengurus yang mentargetkan itu malah jadi beban buat mereka.
Ternyata SEA Games kan hasilnya bagus ya, karena Pak Erick membiarkan mereka yang membuat target sendiri.
Nah, ini sama juga dengan Asian Games.
Kita juga seperti itu.
Tapi kita minta yang terbaik karena mereka ini kan juga sebagian sudah ada yang main di senior.
Sudah ada main di U23 dan semuanya sudah main di klub masing-masing.
Jadi semakin baik kan semakin bagus juga performa mereka.
Oke, tanpa target dari PSSI, ini nampaknya realistis sekali mengingat yang bermain di lapangan adalah anak-anak muda ini, Garuda Muda ini.
Biarkan mereka menentukan targetnya.
Kita lihat malam hari ini akan melawan Kyrgyzstan, seperti apa pencapaian kita di Asian Games 2020.
Pak Zainuddin Amali, Waketum PSSI, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Selamat sore, salam sehat.
Salam sehat, mohon doanya dari seluruh masyarakat Indonesia.